Terdakwa kasus dugaan merintangi penyidikan kasus korupsi Fredrich Yunadi menyebut,
KPK tidak bisa melakukan penyidikan dan penuntutan terhadap kasus yang membelitnya.
Menurut mantan kuasa hukum Setya Novanto ini, kasusnya ada pada ranah tindak pidana umum.
Dan bukan ranah tindak pidana korupsi.
Pernyataan itu adalah satu dari puluhan poin keberatan atau eksepsi.
Yang dibacakan Fredrich Yunadi di persidangan pada Kamis siang.
Selain keberatan itu, dalam eksepsi setebal 37 halaman,
Fredrich juga keberatan atas penetapannya sebagai tersangka karena ia meyakini
Bahwa ia memiliki hak imunitas sebagai advokat saat melakukan pendampingan terhadap kliennya.
Di luar maupun di dalam persidangan.
Hak imunitas yang dimaksud Fredrich adalah profesi advokat tidak bisa dituntut secara pidana.
Maupun perdata saat melakukan pekerjaannya.
Dengan puluhan poin keberatan, Fredrich meminta majelis hakim untuk menerima eksepsinya.
Karena dakwaan penuntut umum Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dinilai tidak jelas dan tidak cermat.
Kalau mengatakan bahwa saya menghalangin.
Buktinya SN itu saya yang telepon KPK supaya orang-orangnya ada di sana.
Kecuali ASN-nya hilang.
Saya tidak ada sama sekali dalam hal ini melakukan menghalangin.
Dia mengatakan saya ke sana untuk mengecek kamar.
Saya tanya, orang tersangka pun.
Apakah ada peraturan?
Nggak boleh ke rumah sakit.
Orang itu tidak bisa ke mana-mana kalau seorangnya statusnya dalam tahanan.
Kalau dia tidak dalam tahanan kan suka-suka dia, dia mau ke mana.
Dan sekarang itu kan suatu pertanyaan yang amat tidak masuk di akal.
Kalau saya bilang itu pertanyaan orang idiot.
Masa sekarang kalau mau periksa dokter minta surat pengantar dari dokter lainnya?
Situ nggak cocok sama dokter A, mau dokter B kan bisa.
Nggak ada peraturan itu.
tidak kemana mana teman yang disilir oleh siapapun yang berwakyou
tetapi yang pernah saya liongiku istri kl
saya kan soalnya berb llam saya yang kemampuan ini
karena bukannya baru saja saya bisa pergi
jadi aku juga untuk ditembak
tapi kurang mungkin undang aplikasi itu akan akan diermanjanakan